Jangan-jangan Juli itu anak.

tapi dokter harus tolongin anak saya dok
Bang, bang, bangun bang, tolong bang, anak saya perlu ke rumah sakit bang, dia sakit, tolong bang. Minum. Oh, Neng.
Cari yang lain aja, Neng. Gua lagi malas narik.
Saya bayar berapa aja asal Mas bisa bantuin saya untuk ke rumah sakit, Mas. Tolong, Mas, anak saya bisa mati, Mas.
Ini semua gara-gara saya. Tolong, Mas. Vino, bentar ya, sayang.
Mas, Mas mau nolongin saya nggak sih? Mas, apa uangnya kurang, Mas?
Enggak. Kamu simpan uang kamu ya. Sekarang bawa anak kamu ke mobil saya ya. Ayo, ayo saya bantu.
Ketemu ya? Kok saya kayak pernah ngeliat muka kamu? Oh, bentar ya sayang. Iya, Vino sabar ya sayang, anak baik. Maaf, maaf. Aku nggak
Kurang ajar kok. Tapi kamu pakai sabuk pengaman dulu ya.
Soal itu biar nanti aku jelasin. Sekarang pegang anak kamu dan sekarang kita ke rumah sakit ya. Ah, misi. Iya Tuhan, masih ada orang baik.
Kau kirimkan padaku ya Tuhan. Terima kasih. Yaudah, sekarang kita ke rumah sakit.

Kita nangis. Bentar, Bu, ya. Bayinya tadi jatuh ya, Bu? Iya, Dok. Tadi dia jatuh dan tiba-tiba.
Demam kayak gini, Dok. Tapi dokter harus tolongin anak saya.

Kira-kira bayi ini sudah mendapatkan imunisasi apa aja, Ibu?
Sebenarnya yang biasa mengurus keperluan anak saya itu keluarga suami saya.
Jadi mereka yang lebih tahu, Dok.
Saya bukan suaminya kok, Dok.
Saya cuma nganter tadi.
Jangan-jangan ibu ini tidak menyadari dengan keadaan bayinya sendiri ya?
Bu, bayinya seperti kurang gizi.
Dan juga motoriknya sangat lemah sekali, Bu.
Ini bukan anak kamu ya?
Bukan gitu, bukan gitu. Maaf, dok.
Sebenarnya suami saya sudah meninggal.
Sampai jumpa.
dan kristina juga dia saja

setelah nak ngomong ya